Nah, ini ada satu lagi tugas Pak Muldoko. Saya nggak tahu ini tugas Pak Muldoko apa tidak.
Tapi pastinya presiden diserang nih soal ini, Pak.
Serbuan tenaga kerja asing terutama akan masuk setelah perpresnya presiden soal tenaga kerja asing ini terbit.
Bahkan kubu, ya beberapa kubu di parlemen lah Pak, mencoba untuk menggulirkan hak angket terkait ini.
Kita simak dulu beberapa pernyataan dari Fahri Hamzah dan juga bagian dari Serikat Pekerja tentang isu tenaga kerja asing ini.
Jadi ini sedang disusun dan saya mendengar beberapa teman juga siap untuk menandatangani.
Jadi saya mengatakan saya akan siap juga menandatangani sebab terlalu banyak masalah ya karena kedatangan pekerja kasar ke Indonesia ini.
Sungguh menyebabkan kecemburuan yang luar biasa gitu ketika banyak masyarakat kita yang belum bekerja gitu.
Nganggur gitu.
Tiba-tiba pemerintah mendatangkan pekerja asing tanpa alasan dan bertentangan dengan undang-undang.
Perpres itu baru, sebelumnya itu tanpa perpres orang asing sudah didatangkan dalam jumlah banyak yang pekerja kasar gitu.
Nah, lalu kemudian Perpres ini seperti melegalkan itu. Gitu.
Padahal undang-undangnya melarang gitu.
Nah, karena itulah saya kira baik kebijakannya maupun perpresnya itu sama-sama telah melanggar undang-undang.
Artinya dengan presiden mengeluarkan perpres ini akan menjadi ganjalan politik buat dia bisa menjadi kalau.
Kalau dia bisa menjawab, jawab aja gitu loh.
Karena dia kan bilang kerja, kerja, kerja, tapi orang kan pekerjaan nggak ada.
Udah ada pekerjaan, suruh orang lain yang kerja.
Kan itu problem dong gitu, itu harus dijelaskan.
Dengan semangat untuk bagaimana meningkatkan infrastruktur terus.
Kita punya keterbatasan di APBN.
Meminjam dari luar.
Orientasi sekarang pinjaman G2G-nya ke Cina.
Kemungkinan besar akan terus meningkat.
Tapi memang akan didominasi oleh pekerja pekerja dari Tiongkok.
Nah, ini kembali persoalannya.
Saya sih hanya mau mengatakan begini.
Cina itu memberikan pinjaman pasti satu paket dengan barangnya dan tenaga kerja.
Kalau menurut saya pasti itu.
Ya, kalau dibilang banyak tenaga kerja.
Tiongkok yang hadir di Indonesia, ya. Ya.
Dibilang skillful, saya mah bilang itu tenaga kerja kasar.
Saya kemarin baru dari Sulawesi Tenggara.
Artinya bisa disubstitusi oleh orang Indonesia sendiri.
Seharusnya Indonesia yang bisa.
Ini kalau main tinju ini jab terbaru nih Pak dari lawan politik.
Ya, sebenarnya kalau dipahami lebih dalam ya.
Bahwa kepres sekarang itu justru memiliki kepastian.
Contohnya, kalau dulu mengurus perizinan itu bisa lama.
Kalau sekarang enggak, 2 hari harus selesai. Itu.
Hanya kecenderungan dari kita begitu berbicara tenaga asing itu semuanya berfokus kepada Cina.
Padahal tenaga asing kan bukan hanya dari China.
Kenapa harus ada percepatan seperti itu? Sebagai begini contohnya.
Ada si A ini mau investasi di Indonesia.
Dia harus membawa.
Ahli hukumnya, bawa konsultannya dan seterusnya.
Nah, orang-orang ini kan perlu izin.
Kalau izinnya itu lama, nggak ada kepastian, ini investasi menjadi terganggu.
Ini maunya presiden, harus ada kepastian orang datang ke sini.
Itu yang pertama.
Terus yang kedua ya, disebutkan dengan jelas.
Nggak ada pekerjaan-pekerjaan yang kok kasar, nggak ada.
Ada semua pekerjaan yang memiliki jabatan.
Dalam perpres ini, Pak?
Tapi kondisi faktualnya katanya banyak juga pekerja-pekerja kasar atau level bawah yang juga.
Hanya begini, kita sering terkecoh oleh gambar di video-video itu ya.
Kan mereka-mereka ini datangnya kan nggak pakai dasi lah.
Sehingga orang mengartikan bahwa oh, ini tukang sapu ini dan seterusnya.
Suatu saat saya juga turun melihat ke Konawe ya.
Di sana, sorry, di Ketapang.
Dia ceritakan satu tower ini ya kalau dibangun oleh orang Cina ya, dia itu seminggu selesai.
Begitu orang Indonesia 3 bulan belum tentu selesai.
Itu kondisi faktualnya.
Saya ngecek sendiri ke lapangan.
Makanya kenapa perusahaan itu mengimpor gitu apa.
Kan mereka membangun di sini kan ada limit time-nya, ada hitung-hitungannya dan seterusnya.
Intinya dalam peraturan presiden itu sangat jelas kok itu.
Nggak boleh itu tenaga tenaga kasar.
Sampai dengan ditegaskan di situ.
Untuk tenaga personalia tidak boleh.
Jadi istana sendiri sangat bisa menjelaskan bahwa Perpres ini bukan untuk membuka keran tenaga kerja asing masuk bertubi-tubi gitu, Pak.
Tapi terus kemudian sampai ada demonstrasi, ada juga hak angket.
Anda mencium aroma apa nih Pak?
Hanya kan begini.
Kadang-kadang kita juga menjadi bangsa yang tidak fair.
Bangsa yang seperti ketakutan.
Tidak berani bersaing.
Kita harus fair dong.
Tenaga kerja kita di luar berapa sih?
Ada di Arab Saudi berapa, ada di Hong Kong berapa, ada di Makau relatif.
Berikutnya di berbagai tempat itu jutaan.
Termasuk juga di Malaysia, itu ada 2 juta.
Kita berbicara apa itu dalam konteks hubungan ya.
Kan harus nggak boleh menang menang sendiri dong.
Masa orang kita boleh di sana, kita nggak, orang orang nggak boleh ke sini, gitu.
Jadi kita kurang fair dalam hal itu.
Tapi Anda mencium bahwa ini betul-betul aroma karena ketidaksetujuan atau ada nawaitu nawaitu lain gitu lah, Pak Muldoko?
Ya, saya tidak bisa mengatakan itu.
Karena agenda itu yang memiliki.
Kan orang-orang tertentu ya.
Tapi yang ingin saya katakan adalah janganlah kita menggunakan bahasa pokoknya lah gitu.
Kalau bahasa pokoknya itu dulu dimiliki oleh tentara itu. Ya.
Sekarang sipil yang memiliki bahasa pokoknya gitu.
Gimana?
Nah itu Mas Hanta. Aku
Saya mau tanya sebenarnya kepada Mas Hanta.
Presiden Jokowi kemudian menempatkan Pak Muldoko ini Jenderal Bintang 4, mantan Panglima TNI di kuping kanannya presiden lah sebagai kepala staf presiden.
Apakah memang ini ingin menunjukkan sebenarnya bahwa istana itu hands on atau presiden itu betul-betul kuat, atau memang Pak Muldoko ini gunanya untuk ini sedikit cuci piring lah.
Membereskan hal-hal yang sebenarnya bisa dibereskan oleh Pak Muldoko.
Ya, memang ada dua hal ya soal kepuasan kinerja pemerintahan.
Bisa jadi memang pertama ada problem di kinerja pemerintah atau justru tidak ada masalah tapi di problem komunikasi ke publiknya yang belum optimal.
Karena itu sebenarnya memang pemerintahan, katakanlah Pak Joko Widodo, itu kita harus objektif bahwa ada beberapa catatan yang harus dibenahi, tapi juga banyak capaian-capaian.
Tapi saya melihat memang ada di sisi celah komunikasi publiknya, komunikasi politik kepada masyarakat, baik komunikasi elit kepada elit politik, apakah partai politik, DPR itu juga penting.
Dua-duanya kacau sebelum ini menurut Anda?
Menurut saya iya, itu sejak awal saya kerap menyampaikan di media.
Beberapa menteri misalnya menyampaikan A, ada yang menyampaikan B.
Soal koordinasi dan komunikasi politik itu penting.
Karena sama pentingnya dengan kinerja yang dilakukan sudah macam-macam tapi tidak tersampaikan pesan itu ke publik, maka sayang sekali.
Apalagi ini sudah masuk ke tahun politik.
Nah, jadi menurut saya Pak Jokowi sebagai presiden, Pak Joko Widodo sebagai presiden tentu berkepentingan untuk merapikan, tanda petik ya, strategi komunikasi baik ke publik secara
Tanda petik vertikal, secara horizontal juga ke DPR, ke partai politik dan sebagainya.
Nah, mungkin keberadaan kantor staf kepresidenan yang sekarang ini dipimpin oleh Pak Muldoko, Pak Jan Muldoko.
Maka menurut saya memang di salah satunya di sana ya, selain tentu banyak fungsi-fungsi ya Pak, untuk memberi penilaian, memberi data kepada presiden soal kinerja dan seterusnya setahu saya.
Nah, ini juga menurut saya memberikan dampak ya, mestinya ruang-ruang membantu kerja-kerja politik presiden.
Supaya kalau misalnya presidennya terlalu habis tanda petik energi untuk bernegosiasi dengan partai politik, kapan mau kerja untuk mikir kepentingan rakyat gitu.
Itu kelemahan sistem presidensil yang dikombinasikan dengan multi partai ekstrim seperti sekarang ini.
Dengan menempatkan Jenderal Muldoko di bagian garda terdepan untuk membangun komunikasi ini, apa yang ingin dikesankan oleh Presiden?
Ya tentu Pak Jokowi kan kita ini tentu konstruksi elit ya, tidak semua publik soal sipil militer.
Tetapi juga itu saya menangkap ada pesan itu bahwa Pak Jokowi sebagai presiden yang sipil itu juga punya tim yang relatif kuat.
Jadi ada para jenderal dikelilingi di seputar Pak Jokowi. Ada Pak, sebelumnya ada Pak Wiranto, ada Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Sekarang diperkuat lagi dengan Pak Muldoko dan sebagainya.
Dan ini menurut saya memberikan kesan bahwa Pak Jokowi memiliki tim yang relatif kuat.
Yang sekuat tinggal efektivitas dan bagaimana.
Efektivitas menyampaikan pesan pesan itu kepada publik.
Itu yang paling penting ya.
Jadi kalau koordinasi mungkin Menko yang membantu, komunikasi ya salah satunya itu yang.
Betul Pak, jadi komunikasi publik menjadi salah satu poin utama yang selama ini mungkin agak terlupakan dari KSP.
Saya berani mengatakan memang di situ lemah kita.
Lemah. Saya setuju Mas Hanta melihat dari luar.
Saya melihat dari dalam juga ada kelemahan ya.
Kelemahan pemerintahan sekarang adalah bagaimana membangun komunikasi oleh para menteri itu.
Untuk itulah saya dalam minggu ini saya berencana untuk mengumpulkan para apa itu human relation atau PR PR di kementerian itu. PR,
Jangan nanti lambat merespon.
Ini kelemahan sehingga nanti keburu bergulir nanti menjadi sulit gitu.
cuci piringnya lebih susah lagi gitu pak muldoko ya
Lagi nanti.
Karena masyarakat juga ingin tahu.
Ingin segera ingin mendapatkan.
Klarifikasi penjelasannya.
Apakah kan dari awal bilangnya Pak Luhut bilang ini bagian dari debottlenecking gitu.
Pak Muldoko sekarang bilang komunikasi menjadi alat penting sekarang untuk bisa menyambungkan lidah dan kesuksesan presiden kepada masyarakat.
Yang pertama, debottlenecking itu terhadap proyek-proyek strategis.
Begitu ada proyek strategis ya yang ini kenapa kok macet?
Di situ kita turunkan tim.
Ada apa ini gitu.
Nah, setelah itu baru kita sampaikan.
Oh, ini persoalannya ini dan seterusnya gitu.
Termasuk juga bagaimana kalau kita lihat Mas Hanta dan juga Pak Muldoko tidak hanya apa namanya kritik-kritik soal tenaga kerja asing.
Tapi juga banyak kritik kritik terutama dari senior senior partai, bahkan ada yang dari partai koalisi sendiri, Pak.
Kita akan dengarkan lagi kritik-kritik lain dan Pak Muldoko akan menjawabnya usai jeda berikut ini.
Karena kita penasaran semua.